Temennya Ujang yang mana?
Kalau gitu, kamu tahu Ujang di mana?
Dia sedang mencari makanan untukmu.
Cari makanan di mana?
Ke langit dengan memanjat pohon buncis ajaib itu.
Aduh, ya Allah.
Mak, Udin cari makanan dulu ya, Mak.

ujung cari makanan dulu ya mak
Mudah-mudahan di dalamnya banyak makan melimpah ya.
Ujang, kamu jangan ke sini. Di sini berbahaya.
Tapi aku harus terus menjalankan jalanku.
Aku harus membeli makanan untuk makku.

Begitu hati-hati ya.
Terima kasih sudah menasihatiku.
Rumah siapa ini?
Jangan takut, kamu gak akan saya sakitin.
Iya, kamu anak manusia yang lucu dan imut.
Ada perlu apa kemari?
Saya mau ibu berbelas kasihan kepada saya.
Kan kamu sudah mengambil tanpa izin saya.
Maaf, Ibu Raksasa.
Tadi saya kira di sini itu nggak ada orang.
Kalau suami saya tahu kamu di sini.
Kamu bakal sial.
Suami ibu raksasa, raksasa yang kejam ya?
Sangat jahat dan gemar makan anak kecil.
Tapi ibu raksasa adalah raksasa yang baik, kan?
Ibu raksasa, terima kasih atas makanannya.
Dia tidak ada di sini.
Jangan takut, Bu.
Aku temannya Ujang.
Temennya Ujang yang mana?
Kamu tahu Ujang.
Di mana?
Dia sedang mencari makanan untukmu.
Cari makanan di mana?
Ke langit dengan memanjat pohon buncis ajaib itu.
bentar kaki kau berjuang
Jadi apa-apa pada Ujang, kecuali pengalaman-pengalaman lain yang belum pernah dialami.
Tenang? Bagaimana aku bisa tenang?
Ujang anakku, darah dagingku, satu-satunya aku miliki.
Ujang, turunlah, Ujang.
Cinta dan kasih sayangmu akan selalu melindungi anakmu dari mara bahaya.
Masku, kenapa kau belum bertelur?
Tapi itu belum memainkan musik untukku.
Capi ajaib, mainkan musikmu supaya angsaku bisa bertelur.
Baik, tuanku.
Wah, ang
Sudah selesai, tuanku.
Aku juga sudah bertelur, tuanku.
Telur angsa emasku.
Aku akan menjadi raksasa terkaya di jagat ini.
Angsaku sudah bertelur.

gatuh rubb digos
Suka.
jatuh seharian saja
dan saksenus kemakan itu